Tolong bebaskan aku dari sini.
Aku akan mengabdi kepadamu.
Aku berjanji, Dewi Samudra.
Kau sedang bertarung denganku.
Kenapa kau menyerang ke tempat lain yang banyak penduduknya?
Aku tidak peduli.
Dengan apa yang barusan kau katakan.
Tidak akan melakukan hal selicik itu.
Aku tidak akan melepaskan rakamu.
Sebaiknya kau menyerah.
Aku akan membunuh Walang Sungsang.
Astagfirullahaladzim.
Aku tidak punya pilihan lain.
Selain mengikuti kemauan.
Tapi aku sangat merindukannya.
Aku hanya tidak siap kehilangan Kakanda Prabu lagi.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Punten, Gusti Ratu.
Nyi Iroh teh tidak tahu eta teh naon.
Gusti Ratu, sebaiknya kita melihatnya.
Gusti Ratu, semuanya.
Segera kita bergegas dari sini.
Sepertinya ada sesuatu di luar sana.
Ada apa itu?
Ibundaku berada di luar.
Bukankah mereka semua tadi sedang berdoa di dalam istana?
Kenapa dia bisa berada di sini?
Sepertinya dia menawan Raka Walang Sungsang dan Rai Kian Santang.
Aku harus bertindak tanpa ketahuan.
Putraku Kian Santang, putraku Walang Sungsang.
Apa yang kau lakukan pada putraku?
Jangan kau coba-coba bergerak, Subang Larang.
Atau aku tak akan segan-segan.
di depan matahari saya
Di depan mata.
di depan matahari saya
Aku mohon jangan sakiti putra putraku.
Jangan coba-coba kau menantangku, Kian Santang.
Atau nyawa Raka Walang Sungsang.
Depan mata kalian semua.
Baiklah, aku menyerah.
Kalau kalian semua ingin selamat.
Cepat ikuti apa yang aku katakan.
Kami akan melakukan apa pun perintahmu.
Tapi kumohon, jangan sakiti putra-putraku.
Sekarang kalian jalan.
Menuju tahanan bawah tanah.
Baiklah, Dewi Samudra.
Kami akan menuruti perintahmu.
Tapi izinkan kami untuk membawa Raden Walang Sungsang.
Karena tidak mungkin Raden Walangsungsang.
Berjalan bisa sendiri.
Bunda, kita berdoa saja.
Insya Allah ada jalan keluar.
Pajajaran saat
Ini sedang dalam bahaya.
tiba tiba menyuruh aria
Ya.
Dan Dewi Samudra sudah mengambil kekuasaan Pajajaran.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan agar aku bisa merebut kembali Pajajaran, ya Allah?
Putri Siliwangi itu ternyata tidak bisa diremehkan. Kanuragannya cukup tinggi. Aku lawanmu.
Siapa kamu? Ada perlu apa kamu denganku?
Aku Tapak Wulung, anak Raja Jampiri. Aku datang untuk membalas dendam.
Astagfirullahaladzim. Permasalahan satu belum juga selesai. Tapi kini sudah muncul lagi masalah baru.
Aku tidak punya banyak waktu. Amarahku sudah memuncak.
Baiklah, jika kamu ingin menyelesaikannya dengan cara seperti ini.
Aku akan melawan.
Kalian tidak akan bisa lolos dari sini.
Karena aku akan memantrai.
Jeruji besi ini.
Dengan Raja Gaib.
Kepada orang tua.
Tolong bebaskan aku dari sini.
Mengabdi kepadamu.
Aku berjanji, Dewi Samudra.
Apa yang Nyai lakukan?
Apakah Nyai perlu melakukan?
Dan mengeluarkan seluruh
dan mengeluarkan seluruh temanmu
Untuk membuka penjara busuk ini.
Sudah bagus kau kubebaskan.
Kau kukurung lagi di sini.
Oh.
Tidak, Nyai. Aku mohon.
Maaf.

Jika terjadi sesuatu.
Dengan senang hati.
Apa kau menyerah?
Aku akan hentikan pertarungan ini.
Kematianmu lebih cepat.